Minibus ini terbakar usai mengisi bahan bakar di SPBU Besuk, Kecamatan Tempeh, Lumajang, Senin siang.
Warga sempat merekam sejumlah letupan terjadi dari mobil yang terbakar.
Kapolsek Tempeh menyatakan api muncul dari bagian belakang mobil.
Saat api berkobar, petugas SPBU berupaya memadamkan api dengan alat pemadam api ringan.
Tetapi api terus membesar sehingga mobil didorong menjauhi SPBU.
Api lantas dipadamkan oleh dua mobil pemadam kebakaran.
Polisi menduga api dipicu korsleting di bagian belakang mobil.
Bus Transmusi yang terparkir di Terminal Alang-Alang Lebar Palembang terbakar pada Senin pagi.
Kencangnya angin membuat api cepat merembet.
Ke bus lain yang juga sedang parkir.
Akibatnya sebanyak 12 unit bus hangus terbakar.
Petugas damkar Kota Palembang berhasil memadamkan api dalam waktu 1 jam.
Menurut mekanik bus Transmusi Safrudin, bus yang terbakar tersebut sudah sekitar 2 tahun terparkir di terminal tersebut karena sudah tak beroperasi.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti kebakaran belasan bus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.